Kontribusi, maka semakin banyak pula apresiasi, lalu semakin terbuka kursi menteri. Persoalannya nih, manuver politik bersama rival Jokowi dalam kontestasi membuka dinamika baru. Belum lagi permintaan pimpinan partai agar memberikan kursi lebih bagi partai Jokowi dalam arena politik. Jumlah kursi hanyalah pemanis saja, ada yang lebih besar, yakni rekonsiliasi sebagai bukti kesamaan visi.
Lalu bagaimana dengan partai koalisi lain yang telah mengkontribusikan diri dalam pertarungan kandidasi yang lalu?
Apakah dengan merapatnya atau potensi merapatnya Gerindra jadi peluang bagi perubahan strategi koalisi?
Kami akan mengupas persoalan di balik kursi menteri yang seharusnya memang menjadi hak prerogatif Presiden Jokowi.
Di mana persoalan ini tidak hanya menyentuh ranah politik saja.
Tapi juga aspek pemerintahan demi kepentingan rakyat banyak.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro.
Inilah Kupas Tuntas edisi Jokowi Mencari Menteri Siapa Gigit Jari.
Pasti Anda penasaran kan, saya tidak sendiri kali ini, saya akan perkenalkan dulu orang-orang yang cantik.
Dan ganteng di sebelah saya.
Yang pertama saya akan kenalkan teman-teman dari Universitas Negeri Jakarta.
Hijau ya. Ini juga sama-sama hijau tapi beda.
Namanya juga hijau kan ada banyak ya gradasi-gradasinya.
Partai juga ada partai hijau satu, partai hijau dua.
Ini ada hijau juga, tapi dari UPN Veteran Jakarta.
Tidak hanya teman-teman UNJ dan teman-teman UPN veteran.
Ada juga teman-teman yang tidak beralma mater di sana, tapi mereka lah.
Bagian dari kelompok masyarakat sipil yang menyuarakan suara rakyat dan peduli.
Apa sih dan siapa sih kira kira orang yang akan mewakili kita menjadi harapan kita di kabinet mendatang?
Teman-teman dari masyarakat sipil.
Oke, sudah cukup perkenalannya.
Saya Budi Adiputro tadi sudah kenalan juga.
Kita akan bicara mengenai serba serbi kabinet.
Wah, harus dong. Kalau enggak kamu pindah sebelah sana kalau nggak mau.
Oke, kita ini informasi pertama ya di Flash News ini.
Akhir-akhir ini banyak yang tebak-tebak.
Pemerintahan periode kedua Jokowi ibarat punya kekuatan magnetis.
Seperti biasa nih, jatah kursi dalam kabinet mulai bikin was-was partai koalisi.
Mereka tidak berani nyinyir lagi, berharap kadernya dipilih Pak Jokowi sebagai menteri.
Soal tebak-tebakan, rupanya bukan barang baru buat Jokowi.
Sebagai presiden beliau adalah pelopor tebak-tebakan termasuk memviralkan tebak-tebakan nama-nama ikan.
Tapi kita nggak sebut nama-nama ikan di sini ya, karena saru katanya.
Mungkin karena trauma, makanya.
Nama-nama ikan tidak lagi masuk dalam daftar pertanyaannya Pak Jokowi.
Maka nama menterilah yang kini menjadi bahan pertanyaan.
Seperti kejadian tahun 2016 waktu ia pergi belusukan.
Nah, penonton nih.
Kita boleh nggak, saya boleh nggak pakai pantun nih buat bridging acara ini?
Oke, ada pantun sedikit dari Palembang.
Jalan-jalan ke Sungai Musi, jangan lupa beli kecapi, tebak-tebak nama menteri, coba kita tanya.
Sama si santri.
Tiga saja nama menteri, nggak apa-apa.
Nama pendeknya enggak apa-apa, boleh.
itu ramalan santri
Masih mau lihat nggak yang nama-nama ikan yang waktu itu viral?
Jangan, jangan, itu bahaya ya karena agak saru.
Santri tadi membuktikan bahwa ilmu ramalnya hebat bukan buatan.
Tebakannya terbukti 3 tahun kemudian dari tahun 2016, 2017, kali ini 2019.
Meski bukan jadi menteri.
Paling tidak tiga nama yang ia sebut menjadi tokoh penting dan mencuat dalam Kongres PDI Perjuangan.
Saya ingin mengucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya.
Senior partai yang menjadi saksi perjuangan PDI Perjuangan.
Para ketua umum partai dan sekiranya beserta sekjen partai.
Termasuk Ketua Umum Gerindra.
Gerindra.
Yang juga berkenan hadir.
Menghangatkan Kongres kelima PDI Perjuangan.
Di sini juga ada.
Ya, karena juga sudah jadi.
Kader PDI Perjuangan.
Terkenal namanya Ahok.
Nah, bener kan?
3 tahun lalu.
Hebat juga itu santrinya ya.
Ya, hebat banget santrinya.
Bisa ngeramal tiga nama tadi disebut menteri.
Tapi kali ini di Kongres PDI Perjuangan jadi tokoh sentralnya yang disapa oleh Ibu Megawati.
Dulu di bidang trending dan kontroversi, Ahok itu tadi yang disebut oleh Bu Mega.
Bisa disebut pelanggan tetap.
Setelah dipenjara, ia tidak lagi mencuat dan dunia politik tak lagi terpikat.
Trending bergerak liar karena dunia maya tidak memiliki kiblat.
Maka tak heran jika Didi Kempot.
Tepuk tangan dong buat Lord Didi dong.
Oke, kita tinggalkan Lord Didi, kita kembali ke Ahok ya, kembali ke laptop.
Ahok memang hebat, tapi setelah keluar penjara sedikit sekali yang mau jadi juru selamat.
Ketegasan dan kemampuannya masih tetap tersemat dan karirnya di dunia politik diakuinya sendiri ternyata sudah tamat.
Tidak mungkin jadi menteri lah, saya bilang ya.
Saya kan kasarnya kan udah cacat di republik ini.
Udah tidak dikehendaki saya sebagai posisi.
Saya katakan kan bagi orang banyak, saya dianggap penista agama.
Bagi yang menengah, saya dianggap nikah lagi.
Meskipun banyak yang bilang nih.
Yok, apa namanya, Ahok katanya akan jadi menteri, tapi Ahok mengakui sendiri karirnya sudah tamat.
Jadi harus dicoret tuh ya nama Ahok dari bursa.
Calon menteri paling enggak itu atas pengakuan Ahok.
Ahok itu pesimis jadi menteri, sementara partai koalisi ngebet minta bagian dalam kabinet Jokowi.
Ya begitulah, masalah kursi menteri memang selalu seksi.
Memilih menteri memang tidak gampang.
Harus diteliti kemampuannya.
Ditilik latar belakangannya.
Latar belakang Anda.
Latar belakangnya, dikepoin karakternya serta jauh dari potensi kontroversi.
Salah-salah pilih.
Nanti tiba-tiba jadi rame seperti kontroversi Enzo Ali yang lagi rame belakangan.
Masuk jadi taruna, ngobrol bahasa Perancis sama Panglima, lalu viral gara-gara dituduh oleh HTI atau dituduh HTI.
Itu baru taruna TNI.
Bagaimana kalau menteri?
Makanya Pak Jokowi harus hati-hati pilih menteri yang sehat jasmani rohani.
Jangan asal pilih meski ada yang minta 10 kursi.
Pasti insya Allah usulan kita akan mendapatkan perhatian khusus.
Ya berdoa sebanyak-banyaknya pasti.
Kita ngusulin juga banyak, tapi yang diterima belum tentu berapa.
Ngusulinnya berapa, Cak?
Usulin 10 minimal lah.
Mintanya 10 tuh. Ini.
Dari kata-katanya Cak Imin tadi kelihatannya agak pasrah.
Bener nggak penonton?
Iya, harus jawab benar ya.
Jangan begitulah, Cak. Jual mahal kalau perlu ya.
Masa kalah sama lulusan kampus ternama yang ogah digaji 8 juta.
Cobalah tiru Hanura.
Ya, partai ini meski nggak lolos ambang batas parlemen.
Kalau minta jatah menteri jumlahnya tidak diduga.
Lantas cerita soal kabinet juga.
Ah, ini. Nah,
Malah tanya sama saya.
Pak Usman, kira-kira usul Pak Usman berapa itu anggota yang bakalan diusulkan ke ini?
Jadi PKB 10 nih inflasinya banyak dari Pak Oso.
Hebat ya Pak Oso ya.
Tepuk tangan dong buat Pak Oso dong ya.
Kira-kira apa ya respon Ibu Mega melihat tadi beberapa ketua umum partai minta jatah menteri?
Saya kalau ingat ketawa sendiri.
Aduh, kebayang nggak ya?
Orang yang nggak dapat aja minta.
Ini perlu saya sampaikan, cuplikan yang tadi hanyalah rekayasa, apalagi yang ibu ketawa tadi.
Itulah hebatnya Kupas Tuntas.
Saya adalah orang kedua yang mengaku di Indonesia ini telah bikin rekayasa.
Saya mau tanya, siapa yang nomor satu?
Ibu Ratna Sarumpaet.
Kamu kok tahu, kamu operasi juga?
Enggak, ini asli.
Asli ya, oke alhamdulillah.
Cuplikan Bu Mega yang ketawa sih memang rekayasa.
Tapi pernyataan yang paling belakang itu betul adanya.
Kemenangan Jokowi membuatnya kembali berkuasa.
Kemenangan tidak membuatnya jumawa.
Kalau mau menyindir memang harus lembut, namun menohok dan tepat sasaran.
Seperti Arjuna dan panah Pasopatinya.
Tidak lupa sahabat saya, Ketua Umum Gerindra, Bapak Prabowo Subianto.
Kembali pertanyaan kenapa saya pakai baju adat Bali.
Oke, masuk tuh barang kalau kata.
Almarhum Sultan Batu Gana ya.
Tembakan presiden terpilih ibarat smash penuh kasih sayang dari Rudi Hartono kepada Lim Swee King di All England tahun
Kamu belum lahir pasti kan?
Belum lah, saya juga belum.
Sebuah babak final yang penuh kontroversi 43 tahun silam.
Rudy Hartono menang dan menyemat gelar juara dunia untuk ke-8 kalinya.
Itulah enaknya jadi pemenang.
Pihak mana pun akan mendekat, merapat, sudah nggak malu-malu lagi.
Kalau jadi pemenang terus loh.
Semua orang mau merapat.
Yang tidak kenal dengan saya saja kalau ketemu senyum manis, salaman.
Kalau dulu mana mau Pak Jokowi.
Saya sudah merasakan ditinggal orang.
Enak jadi pemenang ya, semua ngajak salaman.
Tapi sekarang kan Bu Mega sudah senang.
Partainya menang, capresnya juga menang.
Betul nggak penonton?
Jadi ini nih apa double kemenangan.
Makanya ibu jangan galak-galak, Bu, sama Pak Jokowi.
Termasuk urusan minta menteri.
Nanti kalau presiden kesel, emang ibu mau?
Cuma dikasih 4 menteri.
Emoh. Tidak mau.
Tidak mau, tidak mau.
Tidak mau, emoh kalau kata Bu Mega.
Ini ada pertanyaan lagi buat Bu Mega nih.
Bu, emang nanti kalau Pak Jokowi ngambek, ibu gitu, ibu mau ditinggal Pak Jokowi.
Terus Pak Jokowi bikin partai sendiri nanti.
Emoh. Tidak mau.
Saya paham ketegasan dan sikap Ibu Megawati.
Kita harus break dulu, Bu.
Nanti Kupas Tuntas akan lanjut lagi setelah yang satu ini.
Pertanyaannya saya ke ibu.
Boleh enggak, Bu?
Emoh.
Tidak mau, tidak mau.
Nggak boleh juga.
Tapi baiklah, baiklah.
Meski Bu Mega tidak mau tadi.
Tapi berhubung kalau di sini saya yang berkuasa Bu, namanya juga moderator ya.
Kita harus tetap break dulu, jeda sejenak.
Sebelumnya saya mohon maaf.
Sekali lagi itu hanya rekayasa kami semata, namanya juga anak-anak jurnalis bandel ya.
Tidak ada tendensi apa pun.
Jadi saya jangan diciduk ya Pak Ibu ya.
Sesaat lagi akan ada tamu-tamu saya.
Ada Adian Napitupulu, Yunarto Wijaya, Irman Caniago, Sodik Mujahid.
Dan juga Adi Prayitno yang akan mengulas, mengupas mengenai bursa serba-serbi dinamika.
Calon menterinya Pak Jokowi.
Kami akan segera kembali.